Saya juga nggak mau di sini.
Mendingan saya dirawat di IGD lagi.
Kalau kalian di IGD terus, bisa-bisa pasien yang lain darurat itu nggak dapat tempat.
Kalau di IGD nggak bisa.
Taruh aja di kamar mayat.
Dia kan dingin tuh.
Ya ampun, Put.
Akhirnya kamu pulang.
Ibu dari tadi khawatir tau gak?
Ibu gak bisa tidur nungguin kamu.
Aku udah bikin ibu jadi khawatir.
Saya juga bikin Pak Regar ikutan jadi khawatir.
Kamu sekarang udah sampai rumah.
Dan kondisi kamu baik-baik aja.
Put, kamu tadi bareng sama pangeran dan yang lain-lain nggak?
Tadi saya mau.
Kamu pasti mau flu, sayang.
Maaf, Pak, maaf, Bu.
Yaudah, masuk yuk.
Ibu bikinin teh hangat.
Tadi soalnya aku hujan-hujanan sih, Bu.
Yaudah, yuk masuk dulu yuk.
Kamu sebenarnya abis ngapain sih?
Udah gitu kaki kamu sakit.
Iya Bu, nanti aku ceritain semuanya sama ibu.
Pak Regar, saya masuk dulu ya, Pak. Ya.
Sini, Ibu pegang tasnya.
Princess sudah pulang. Kenapa si Prince belum?
Belum sih? Aduh, bikin khawatir aja. Biarpun dia bukan.
Tapi saya kok jadi khawatir.
Aduh, ngapain juga saya pikirin ya.
Mumpung ada si Prince, saya jadi bisa tidur nyenyak nih.
Sebenarnya kamu itu sama teman-teman kamu tiba-tiba kompak bener ngilang.
Emang kalian tuh ke mana sih?
Tadi kita ke hutan di daerah Cibubur.
Pangeran sama Rizky, Bu.
Mereka tarung Thai boxing.
Dan semuanya gara-gara aku, Bu.
Maksud kamu, mereka tarung untuk ngerebutin kamu?
Mereka taruhan, siapa pun yang kalah tarung harus jauhin aku.
Dan sekarang alhasil mereka berdua sama-sama cedera, terus dirawat di rumah sakit.
Dan cederanya cukup parah, Bu.
Mereka sama-sama luka dalam.
Belum lagi pangeran.
Bahu kirinya itu dislokasi kata dokter.
Aku tuh sedih, Bu.
Mereka harus tarung gara-gara aku sampai dirawat, sampai sakit.
Aku yang merasa paling bersalah jadinya.
Kamu tuh gak salah, sayang.
Jadi kamu jangan ngerasa salah ya.

Lu udah bangun, Ran? Udah tak. Gimana? Manusia.
Pindahin saya dari ruangan ini.
Saya nggak mau satu ruangan sama orang yang di sebelah saya.
Untuk sementara semua kamar masih terisi penuh.
Jadi belum saya bisa pindahin, Mas.
Sumpah ya, Sus.
Saya males banget satu kamar sama manusia itu.
Saya juga nggak mau di sini.
Mendingan saya dirawat di IGD lagi.
Kalau kalian di IGD terus.
Bisa-bisa pasien yang lain darurat itu nggak dapat tempat.
Saya ada ide, Sus.
Kalau di IGD nggak bisa,
Taruh aja di kamar mayat.
Dia kan dingin tuh.
Kenapa sih kalian tuh gak di mana mana ribut terus?
Tahu tempat gitu loh.
Ini tuh rumah sakit.
Mau adu jotos lagi?
Eh, sumpah nih ya.
Lu berdua nih kalau nggak bisa tenang.
Gue suruh suster nih buat bius lagi.
Yang lebih parah mau nggak?
Sebaiknya kalian berdua istirahat aja.
Kalau besok hasilnya bagus.
Kalian sudah bisa boleh pulang.
Permisi ya.
Gue tuh baru aja merem ya.
Lo berdua bangun udah berantem beranteman segala kayak anak kecil.
Please dong, kali ini aja lu berdua pada tenang.
Rizky aja yang istirahat.
Eh, kalau ngomong tuh jangan sembarangan.
Tahu.
rauh ini parah banget sih

rauh ini parah banget sih
Jujur ya, setelah gue pikir-pikir.
Lucu ya, kita disatuin lagi di satu tempat yang sama.
Kumpul di satu kamar.
Cuma bedanya kali ini di rumah sakit.
Kalian kangen gak sih masa-masa kita dulu?
Main bareng, akur, gak ribut-ribut kayak gini.

jujur gua kangen dapet sixteen yang lama

Gue masih gak nyangka.
Ngelakuin hal sebodoh itu.
Sebenarnya apa sih yang ada dalam pikiran mereka?
Terus sekarang mereka sama-sama cedera.
Pikiran gue gak tenang.
Mikirin mereka berdua.
Apalagi batu bata. Dok, dok, tolong dok.
Tolong bius pasien supaya dia nggak kesakitan lagi ya.
Baik, Dok. Batu bata.
Kondisi pangeran ternyata parah, Ki.
Bahu kirinya pangeran itu dislokasi.
Sebenarnya apa yang udah lo lakuin ke pangeran?
Pas dia datang ke lokasi pertarungan.
Bahu kiri dia juga udah cedera, Put.
Gue gak tahu kenapa.
Sebenarnya apa yang terjadi ya sama batu bata?
Kenapa bisa batu bata udah cedera duluan?
Bahkan sebelum dia tarung sama Rizky.